Pengusaha asal Kediri, Soni Sandra, divonis 10 tahun penjara oleh Pengadilan Negeri Kabupaten Kediri.
Atas kasus kejahatan seksual pada anak.
Vonis ini adalah vonis kedua setelah pekan lalu Sony divonis 9 tahun penjara.
Oleh Pengadilan Negeri Kota Kediri atas kasus serupa.
Sony tiba di Pengadilan Negeri Kabupaten Kediri pukul 11 siang.
Dalam sidang ini, Sony didakwa melanggar Undang-Undang Perlindungan Anak pasal 81 ayat 2.
Yaitu melakukan perbuatan tipu muslihat, serangkaian kebohongan.
Atau membujuk anak melakukan persetubuhan dengannya atau dengan orang lain.
Hukuman 10 tahun penjara lebih ringan dari tuntutan jaksa, yaitu 14 tahun penjara.
Dan denda 300 juta rupiah.
Dan sebelumnya pada tanggal 19 Mei, Soni Sandra divonis 9 tahun penjara.
Denda 250 juta rupiah oleh Pengadilan Negeri Kota Kediri.
Hakim menyatakan Sony terbukti melakukan tipu muslihat dan persetubuhan terhadap anak.
yang melanggar undang undang no tiga puluh lima tahun

Tentang perlindungan anak.
Atas putusan itu, terpidana Soni Sandra mengaku akan pikir-pikir.
Hakim pun memberi batas waktu hingga 26 Mei 2016.